Masih terkait peredaran vaksin palsu yang meresahkan masyarakat.
Menteri Kesehatan Nila Muluk mendatangi Bareskrim Mabes Polri Kamis siang.
Menkes menjamin semua bayi yang menjadi korban vaksin palsu akan mendapat vaksinasi ulang.
Pertemuan antara Menteri Kesehatan dengan jajaran Bareskrim berlangsung selama 1 jam.
Pertemuan ini membahas daerah mana yang terpapar vaksin palsu.
Semua bayi yang berada di daerah yang terpapar vaksin palsu akan didata dan akan dilakukan vaksinasi ulang.
Menteri Nina mengatakan Badan Pengawas Obat dan Makanan akan mengeluarkan hasil laboratorium kandungan vaksin palsu pada Kamis malam.
Dengan hasil laboratorium ini, Kementerian Kesehatan bisa mengetahui sekaligus mengambil langkah-langkah medis kepada bayi korban vaksin palsu.
Dan kami tentu mengharapkan memperciut daerah-daerah mana yang memang yang mendapatkan vaksin palsu ini.
Ini yang penting juga buat Kementerian Kesehatan.
Karena kami juga ingin melihat daerah.
Daerah atau radius di mana masyarakat yang mendapatkan yang palsu, kita harus mengembalikan atau melihat kemudian mengembalikan kekebalan tubuh pada.